Lagi dia. Mana bisa sembuh, Bu Elsa?
Saya gak mau sembuh.
Bu Elsa harus diberikan suntik penenang ya.
Segera suntik saja.
Pegangin tolong.
Gak mau lepasin.
Suami saya.
Saya juga udah gak peduli sama saya. Ya sekarang, Bu Elsa.
Sarapan dulu ya.
Ini tadi.
Aku masih kepikiran.
Soal reka ulang kemarin itu.
Sampai ngebunuh Roy seperti itu.
Menghancurkan dirinya sendiri.
Aku juga masih kepikiran.
Tapi tetap kita harus makan.
Aku gak nafsu makan sama sekali.
Kami dari Polsek Praja 5.
Mau memberitahukan bahwa keadaan Bu Elsa.
Sekarang ini lagi histeris, Pak.
Mungkin Bu Elsa sekarang ini.
Lagi membutuhkan keluarganya untuk ditenangkan.
Terima kasih atas informasinya.
Elsa histeris, butuh kehadiran kita.
Oke, ya udah kalau gitu kita ke sana sekarang.
Tunggu sebentar, Ma.
Papa mama mau ke mana?
Papa mau ke Polsek Praja 5.
Tadi ada kabar Elsa di sana lagi butuh.
Pak, Elsa kenapa?
Papa juga nggak tahu.
Tapi katanya tadi histeris.
Dan kita diminta ke sana.
Ayo, Din.
Elsa udah tertangkap.
Tapi masih ada satu hal yang masih belum jelas.
Sampai hari ini.
Andin masih aja bersikukuh.
Kalau Rena adalah anaknya Roy.
Aku harus mulai cari tahu lebih detail soal ini.
Semuanya terlalu fokus.
Soal penangkapan Elsa.
Rena anak aku atau bukan.
Aku harus cari tahu baik-baik dulu.
Ngapain lagi dia?
Saya ingin ketemu dengan Anda.
Bicara empat mata sebagai laki-laki.
Saya ingin ngebahas soal Rena.
Anda punya waktu?
Anda ini mengerti bahasa Indonesia atau tidak sih?
Sudah berapa kali saya bilang.
Baik saya ataupun Andin.
sudah tidak bisa berbicara dengan anda

Apalagi ini menyangkut tentang Reina kan.
Kalau Anda adalah laki-laki yang baik.
Juga seorang ayah yang baik buat Rena.
Anda pasti akan ketemu dengan saya.
Anda dengarkan saya baik baik ya.
Ini bukan tentang masalah saya takut atau saya berani.
saya tidak mau menghabiskan waktu saya untuk berbicara dengan anda

Dan masalah kita juga sudah selesai.
Sama sekali belum selesai.
Ini hanya akan selesai.
Begitu saya tahu kebenaran soal Reina.
Sikap Anda dan juga Andin yang selalu.
Bisa jadi anak saya.
Anda bukan seorang pembohong, kan?
Anda mau ketemu dengan saya?
Dan bicara secara jujur.
Sebagai sesama laki-laki.
Saya bingung harus bicara.
Dengan Anda dengan bahasa apa?
Sepertinya saya harus belajar lagi.
Bahasa Anda ya.
Anda kirim alamatnya.
saya mau ketemu sama anak saya
Sekarang saya mau lihat keadaannya.
Tenang dulu, Ma.
Kamu nyuruh-nyuruh aku tenang.
Pasti Elsa sekarang ada di klinik kan, Pak?
Saya ke sana sekarang ya.
Saya mau lihat keadaannya.
Tunggu dulu, Bu.
Loh, Bapak ini gimana sih?
Elsa itu butuh keluarganya.
Elsa butuh kami.
Kenapa Bapak sekarang malah nahan kita?
Ini kita mau ketemu sama Elsa, Pak.
Saya mau lihat keadaan anak saya.
Ma, tenang, Ma.
Tapi kondisi Bu Elsa sekarang beda dengan biasanya.